Senin juga kan minggu depan.
Gak mungkin atuh hari Senin.
Mana ada orang ngadain acara hari Senin.
Hari Sabtu, Meh.
Ada apa hari Sabtu?
Jadi satu. Dari siapa, Neng, dengernya?
Dengarnya dari emak.
Emak dengernya dari Abah.
Eros udah dilamar Kemet.
Kenapa nggak digagalin?
Iya, Bos, masih dipikirin caranya.
Sampai mereka pada punya anak?
Kita acak-acak pestanya.
Acak-acak pestanya belum tentu ngebatalin mereka nikah.
Namanya juga preman, Bos.
Cara berpikirnya ke arah kekerasan.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Saya nggak mau kalau sampai mereka berdua nikah.
Bos teh lihat Yayan gak?
kamu jan apa yang mikirin si yayan
kamu jan apa yang mikirin si yayan
Lumayan.
Yang dipikirin itu gimana cara ngegagalin mereka berdua.
Iya, Bos.
Saya akan pantau terus pergerakan si Kemet.
Sopi gak boleh sedih.
Emak sama Abah nanti ikut sedih.
Bukan jodoh. Na, na, na, na, na.
Kemet punya mertua kayak begitu.
Kita sudah nasihati.
Kita sudah kasih tahu.
Tapi Kemetnya kekeh.
Kasian nanti Kemet, Pak.
Hidupnya gak bahagia.
Karena digangguin terus setiap hari sama mertuanya.
Kita sudah sepakat.
Minggu depan mereka menikah.
Kita doakan saja.
Dan Eros bahagia.
Bapak mau ke mana?
Ya udah ibu bikinin.
Bawa motor tuh yang bener atuh.
Saya mah bener bawa motornya.
Kalau saya bawa motor di sawah.
Kamu gak ke rumah Eros?
Eros dilamar Kemet.
Kang, Kang, tunggu sebentar.
Kalau malam.
Rumah Eros, lu gak bakalan.
Gak bakal nyusulin dia.
Lu gak akan jadi nikah.
Kalau kamu ingin
Tembok, kamu harus terus memukul.
Kalau kamu ingin merubuhkan tembok, kamu harus terus memukulnya.
Udah.
Ogut bilang terusin.
Kamu mau mendengarkan saya ngomong apa tidak?
Kalau kamu ingin merobohkan tembok, kamu harus terus memukulnya.
Karena kamu tidak akan tahu kapan tembok itu akan rubuh.
Gak sehat lagi deh.
Kalau berhenti, bagaimana?
Kalau ternyata pukulan berikutnya yang akan merubuhkannya.
Oke tuh, Ogut yang bakalan mukul terakhir.
Bukan begitu maksudnya, Cup.
Itu hanya perumpamaan.
Artinya kita harus terus berusaha.
Kita harus terus mencoba, mencoba, dan mencoba.
Bener juga lu, Met.
Oh, pasti benar, selalu benar.
Ogut nggak bakalan berhenti ngecak.
Ogut bakalan terus mencoba, mencoba, dan mencoba.
Suatu saat pasti tembus.
Pestanya harus meriah, Pak.
Harus dikenang semua orang di Cibarengkok.
Iya atuh, Mak.
Sapi satu ekor.
Kurang atuh, Pak. Dua ekor.
Iya ya, bener mak, pestanya kan 2 hari.
Dilamar gak ngasih tau Eme.
Masa Emi dengernya dari Kang Piping?
Jangan marah atuh, Me, maaf.
Semuanya teh ngedadak, gak ada persiapan.
Eros juga gak nyangka orang tuanya Akemi datang tadi pagi.
Terus kapan nikahnya?
Mete seneng dengernya.
Meme teh denger kamu dilamar dari Kang Piping.
Kan kamu teh sudah bilang.
Eros, kalau seminggu lagi mah kamu teh harus dipingit.
Nggak boleh keluar rumah.
Jadi kapan nikahnya?
Minggu depan, Emeh.
Kan tadi Eros sudah bilang.
Eme tahu kamu udah bilang.
Maksud Eme, minggu depannya tuh hari apa? Tanggal berapa?
Senin juga kan minggu depan.
Gak mungkin atuh hari Senin.
Mana ada orang ngadain acara hari Senin?
Hari Sabtu, Me.
Ada apa hari Sabtu?
Sampai jumpa.
mereka sudah berjalan
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.